Komisi Pemilihan Umum menetapkan proses verifikasi faktual tingkat pusat dan provinsi.
Sebanyak 12 partai politik peserta pemilu 2014 yang akan kembali berlaga pada pemilu 2019.
Verifikasi akan dilaksanakan pada 28 sampai 30 Januari 2018.
Dengan melihat keabsahan persyaratan calon peserta pemilu.
Dan selanjutnya verifikasi tingkat kabupaten kota akan dilaksanakan pada 30 Januari hingga 1 Februari.
Verifikasi faktual ini merupakan tindak lanjut pelaksanaan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 5.
Dan Peraturan KPU Nomor 7 Tahun 2017.
Dalam pertemuannya dengan media, KPU juga melakukan pengundian komisioner KPU.
Yang akan memverifikasi setiap parpol.
Setiap tim yang terdiri atas dua komisioner akan ditugaskan memverifikasi empat parpol.
Dengan adanya tiga tim, total 12 parpol akan diverifikasi.
Seminggu yang lalu hari. Nah, tim kita kan sudah ada. Enggak.
Ini kan sama seperti yang sudah kita lakukan dengan partai yang terdahulu diverifikasi.
Enggak, justru yang seharusnya dipertanyakan, partai lah yang harus mempersiapkan diri.
Pengurusnya harus sudah standby pada jam itu ya.
Kemudian keterwakilan perempuannya sudah standby di sana.
Kemudian dokumen-dokumen domisili penggunaan kantor.
Itu juga harus sudah disiapkan.